Dua aksi teror sepanjang tahun ini menguji kewaspadaan aparat keamanan dan masyarakat umum.
Dan berikut kami sajikan kilas balik aksi teror yang terjadi di tanah air sepanjang tahun 2016 ini.
Awal tahun ini, Jakarta digemparkan serangan bom dan baku tembak di kawasan Jalan MH Thamrin.
Aksi pada 14 Januari itu hanya berselang 4 hari sejak dimulainya operasi Tinombala
Untuk mengejar kelompok Mujahidin Indonesia Timur pimpinan Santoso di Poso, Sulawesi Tengah.
Namun di tengah gencarnya aparat keamanan mengerahkan kekuatan, para pelaku terorisme tetap beraksi.
Bagi mereka, walaupun 100 aksi digagalkan, satu serangan menjadi keberhasilan besar.
Dengan kata lain, setiap celah kelengahan menjadi kesempatan berharga bagi mereka.
Di saat perburuan Santoso diperpanjang pada 5 Juli, sehari sebelum Lebaran,
Publik dikagetkan dengan aksi bom bunuh diri di Mapolresta Solo, Jawa Tengah.
Aparat kepolisian memang kerap menjadi sasaran mereka.
Istilah near enemy dengan menargetkan penegak hukum.
Dianggap efektif menebar ketakutan atau teror.
Santoso alias Abu Wardah akhirnya tewas di tangan Satgas Tinombala pada 18 Juli 2016.
Sedikit demi sedikit pengikut Santoso mulai menyerahkan diri.
Meski demikian, operasi Tinombala masih dilanjutkan.
Dua serangan terorisme pada 2016 memiliki kesamaan.
Polisi menyebut sosok Bahrun Naim berada di balik serangan bom Thamrin.
Sementara sosok Nur Rohman, pelaku bom bunuh diri di Solo.
Merupakan kelompok Abu Mus'ab yang juga termasuk jaringan.
Bahrun Naim.
Bahrun Naim sendiri diketahui tengah berada di Suriah.
Dan digembar-gembor dirinya siap menjadi pimpinan ISIS di Asia Tenggara.
Sementara Mujahidin Indonesia Timur sempat berkoordinasi dengan ISIS.
Untuk melatih beberapa orang etnik Uighur di Poso.
Singkat kata, ISIS masih menjadi ancaman faktual bagi Indonesia.
Roni Satria, Jakarta.